Masih berkaitan dengan transportasi, kami ajak Anda ke Situbondo, Jawa Timur.
Saat puluhan nelayan bekerja menjadi ojek gendong di Pelabuhan Jangkar.
Mereka bekerja seperti ini karena tidak melahut ketika musim paceklik.
Kita simak bersama.
Memanfaatkan waktu luang karena masih musim paceklik ikan.
Puluhan nelayan di Jangkar Situbondo beralih profesi.
Menjadi tukang ojek gendong di pelabuhan tradisional Jangkar.
Tanpa menggunakan sepeda ataupun aplikasi,
Mereka hanya perlu menanti warga yang hendak pulang ke berbagai pulau di Madura di pinggir pantai.
Mereka pun siap menawarkan ojek gendong kepada para pemudik yang takut mencebur ke air laut.
Berkedalaman hingga setengah meter menuju sampannya.
Jika yang dipanggul berat, biasanya akan digendong dua orang dengan menggunakan pundak.
Ojek gendong diminati pemudik.
Lantaran di pelabuhan tradisional jangkar ini tidak tersedia dermaga yang memadai.
Para pemudik pun harus masuk ke air laut untuk bisa naik ke kapal.
Basah atau gimana? Ya, takut basah.
Terus gimana, bayar berapa untuk satu gendongan?
Ribu satu orang.
Kerja ke laut.
Terus sekarang kenapa nggak ke laut?
Laut saya.
Sepi, sepi sekarang sepi.
Nggak ada ikan.
Tidak ada ikan.
Cari ojek gendong.
Sehari bisa dapat berapa?
Selain untuk mengisi waktu karena sedang paceklik,
Para nelayan juga menjadikannya sebagai kegiatan saat menunggu berbuka puasa.
Situbondo.